Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa? Mudah-mudahan sehat dan semangat. Kembali lagi kita dalam program Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian. Pemirsa, bencana sepertinya tak pernah sepi menimpa tanah air. Mei lalu sebuah kapal motor yang mengangkut ratusan penumpang terbakar di perairan Masalembo, Sumenep, Madura. Di darat, kecelakaan di
Tapi rata-rata jawabannya adalah manusia.
Selalu jawabannya manusia dengan bahasa umumnya adalah human error.
Tentu, apakah nahoda kapal ataukah supir.
Tentu mereka tidak ingin ini terjadi.
Mereka ingin selamat.
Mereka ingin memberi manfaat.
Manusia akan senantiasa ingin memberi manfaat.
Manusia senantiasa ingin selamat.
Saya percaya dan yakin bahwa para supir-supir itu juga ingin memberi manfaat.
Menolong orang supaya bisa segera sampai di rumahnya.
Atau ke tempat tujuan.
Tapi apa yang terjadi?
Ada yang remnya blong.
Lalu apa yang bisa kita pelajari di sini?
Dua sifat Allah yang harus kita pahami, pemirsa.
Yang pertama adalah.
Allah An-Nafi yang memberi manfaat.
Manusia akan hidupnya bermakna kalau mampu memberi manfaat.
Mungkin juga supir itu selama perjalanannya baik, lancar, selamat.
Tentu ia ingin hidup penuh dengan manfaat.
Itu akibat dari ingin mengabdi tanpa sadar kepada Allah An-Nafi.
Tapi pemirsa, jangan lupa.
Allah bukan hanya.
Tapi Al-Muhsi yang maha menghitung.
Oleh karena itu kita sebagai hambanya ya harus menghitung.
Berapa daya tampung kapal?
Berapa daya tampung kendaraan.
Berapa tekanan ban.
Berapa banyak setelah sekian kilometer rem harus diganti.
Berapa banyak atau berapa jauh rem harus diperhitungkan kembali.
Saya menghargai orang-orang yang ingin memberi manfaat.
Berzikir amaliyah kepada Allah An-Nafi.
Tetapi manusia harus juga berzikir amaliyah kepada Allah Al-Muhsi.
Niat ingin bermanfaat saja tidak cukup.
Tetapi niat juga harus dibarengi dengan kemampuan untuk menghitung.
Inilah dua zikir Asmaul Husna.
Yaitu dari Allah An-Nafi.
Dan dari Allah Al.

Sifat itu yang harus kita pelajari.
Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan matahari, bulan, dan bintang yang beredar dengan penuh perhitungan.
Rembulan bercahaya dengan penuh perhitungan, tidak terlalu terik sehingga mereka bisa tidur lelap.
Bayangkan kalau rembulan terlalu terik, tidak bisa tidur.
Begitu juga apabila matahari sinar seperti rembulan.
Maka bisa-bisa daun-daunnya akan rontok karena tak cukup cahaya matahari untuk menghidupi pepohonan dan dedaunan.
Sempurna sekali Allah An-Nafi Al-Muhsi.
Alam semesta memberi manfaat kepada manusia dan makhluk.
Dan dibuat dengan penuh perhitungan.
Dua hal inilah yang saya ingin sampaikan kepada
Pemirsa, seraya menunggu berbuka puasa.
Bahwa manusia harus senantiasa ingat.
Manusia ingin senantiasa patuh kepada Allah An-Nafi.
Semua orang ingin memberi manfaat.
Semua orang ingin memberikan segala kebaikan.
Tetapi kadang tidak berhitung.
Inilah yang melahirkan kecelakaan.
Kecelakaan laut, kecelakaan darat adalah pelajaran bagi kita semua.
Wah, tidak cukup An-Nafi.
Tapi juga Allah Al-Muhsi harus kita pelajari.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Mari sama-sama memahami bagaimana agungnya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang menjaga alam semesta.
Yang memberi manfaat kepada makhluk di dalamnya.
Tetapi dibuat dengan penuh perhitungan.
Itu semua karena nilai-nilai dari sifat Allah.
An-Nafi, dan Al-Muhsi.
Yang menjaga dengan penuh perhitungan.
Allah An-Nafi, Al-Muhsilah kunci dari segala keindahan.
Mari sama-sama kita mohon dan berdoa.
Kehadiran Allah Subhanahu wa taala.
Allahumma ya Allah ya Nafi.
Jadikanlah sisa kehidupan kami ini.
Kehidupan yang penuh manfaat.
Bukan hanya manfaat kepada diri.
Tapi manfaat kepada sesama.
Namun padamu ya Rob.
Jadikan pula kami menjadi hambamu yang senantiasa.
Membuat penuh perhitungan.
Hingga kami tidak menzolimi diri kami sendiri.
Dan tidak menzolimi sesama kami.
Ya Rob, betapa beratnya kami menjadi hambamu.
Tapi dengan nurmu, dengan cahayamu.
Kami mohon padamu.
Dan jadikan kami menjadi hambamu yang memberi manfaat.
Dengan segala penuh perhitungan.
Amin ya Rabbal Alamin.